Banjir menerjang sejumlah kabupaten di Sulawesi Tenggara, di antara Kabupaten Konawe Utara, Kabupaten Konawe, Kabupaten Konawe Selatan, dan Kabupaten Kolaka Utara.
Hujan deras yang mengguyur sejumlah daerah di Sulawesi Tenggara dalam sepekan terakhir menyebabkan banjir di beberapa daerah.
Seperti Kabupaten Konawe Utara, Kabupaten Konawe, Kabupaten Konawe Selatan, dan Kabupaten Kolaka Utara.
Data Badan Penanggulangan Bencana Daerah BPBD Sulawesi Tenggara menyebutkan banjir terparah terjadi di Kabupaten Konawe Utara.
Yang menyebabkan 87 rumah warga hanyut dan 4.085 jiwa harus mengungsi.
Banjir di Konawe Utara juga menyebabkan jembatan Wowa Solo di Kecamatan Asera amblas sehingga memutus akses ke Sulawesi Tengah.
Saya tinggalkan Konawe Utara.
Mudah-mudahan tidak ada.
Tambahan jumlah pengungsi, kalau dikonversi dalam KK sekitar 1.000 KK.
Dari 13 kecamatan yang ada di Kabupaten Konawe Utara itu yang terdampak banjir itu ada 6 kecamatan.
Kecamatan, 28 desa dan 3 kelurahan.
Kita sudah tersambung melalui sambungan telepon dengan Kepala Basarnas Kendari, Junaidi.
Selamat sore Pak Junaidi.
Pak Junaidi, kondisi daerah terdampak banjir saat ini seperti apa?
Untuk daerah terdampak banjir di Sulawesi Tenggara itu, ya sekarang ada lagi Konsel Konawe Selatan.
Jadi yang tadinya 3, sekarang itu Konsel atau Konawe Selatan itu sudah mulai naik air juga.
Kalau untuk di Konawe Utara, untuk penurunan air tidak begitu signifikan sehingga masih ketinggian air 2 sampai 4 meter.
Kemudian seluruh personil SAR atau petim SAR yang ada di Konawe Utara.
Sekarang sementara telah selesai mengevakuasi ada satu kecamatan Andowia, ya kecamatan Andowia, ada beberapa desa di sana yang terisolir dan sulit untuk dijangkau.
Alhamdulillah untuk sore hari ini telah semua terevakuasi untuk saudara-saudara kita yang terkena dampak banjir di sana.
Dan kami memastikan bahwa.
Seluruh di Konawe Utara itu sudah pengungsi sudah diungsikan semua dan aman daripada dampak banjir yang ada di Konawe Utara.
Demikian. Oke, Pak Junaidi.
Kemudian untuk di Konawe sendiri, ya di Konawe sendiri juga untuk ketinggian air begitu sangat kurang sangat signifikan keturunannya.
Karena sekarang air sudah masih mencapai 1 meter.
Dan itu seluruh potensi SAR semua di sana dan seluruh tim SAR masih standby untuk menjaga-jaga warga yang ada di Konawe.
Begitu juga di Kolaka Timur.
Di Kolaka Timur pun seperti itu.
Untuk penurunan air begitu sangat kurang signifikan.
Karena air yang tadinya 1,5 meter yang sekarang masih tetap 1,5 meter di sana.
Ada beberapa desa yang masih terendam seperti itu.
Dan kami yakinkan semua untuk di Konawe, kemudian di Konawe Kolaka Timur.
Semua warga yang telah kita evakuasi sudah berada di tempat yang aman semuanya.
Dan tidak menimbulkan apa-apa untuk korban banjir atau terdampak banjir.
Di Konawe Selatan pun sekarang sudah mulai naik air di satu kecamatan, yaitu Kecamatan Ranomeeto.
Di sana juga sudah mulai naik air sampai 1 meter.
Dan kita tetap memantau untuk perkembangan.
Demikian dari Basarnas.
Baik, artinya dari 4 kabupaten
Ini sama sekali sudah tidak ada daerah yang terisolir begitu ya Pak ya?
Dan daerah mana yang titik yang paling parah?
Ya, baik, dari keempat ini sudah tidak ada yang terisolir.
Kemudian yang paling parah tetap masih Konawe Utara dari seluruh kabupaten ini.
Karena di Konawe Utara memang sudah terdampak banjir sampai 10 hari dari sekarang.
Kalau tadi Pak Junaidi katakan daerah yang terisolir kemudian sudah.
Atau warga yang kemudian sempat terisolir akhirnya sudah berhasil.
Dievakuasi kemudian diungsikan begitu ya.
Dipindahkan ke tempat pengungsian.
Ini ada di mana saja, Pak, titik pengungsian?
Baik di Kabupaten Konawe Utara, Selatan, Konawe ataupun juga Kolaka Utara.
Ya baik, di titik pengungsian itu semuanya diungsikan di kantor-kantor kecamatan.
Dan di rumah bupati atau rumah jabatan bupati.
Di seluruh kabupaten yang ada ini.
Data korban jiwa ataupun total kerusakan seperti apa?
Apakah Basarnas memiliki datanya, Pak Junaidi?
Ya baik, untuk Basarnas, untuk data itu kami tidak memiliki karena kita petugas evakuasi saja.
Yang memiliki itu ada Badan Penanggulangan Bencana Daerah.
Ya, untuk data yang dimaksud itu, Mbak. Terima kasih.
Baik, kalau begitu terakhir Pak Junaidi, saat ini Basarnas upaya atau fokus dari operasi Basarnas sendiri.
Untuk banjir yang terjadi.
Di sana seperti apa?
Iya, jadi kami bukan fokus satu kabupaten, tapi fokus semuanya dari 4 kabupaten.
Dan kami telah menyiapkan semua untuk tim rescue menjaga masyarakat kita, memantau masyarakat kita.
Untuk terhindar daripada dampak banjir atau kecelakaan yang bisa sewaktu-waktu terjadi.
Oleh masyarakat Sulawesi Tenggara khususnya di empat kabupaten ini.
Baik, Pak Junaidi, Kepala Basarnas Kendari, terima kasih atas informasinya di CNN Indonesia Newsroom.
selamat sore pak